Halo, selamat malam. 3 tahun pemerintahan Joko Widodo dan Jusuf Kalla berkuasa di Republik ini.
Kita harus akui banyak pencapaian, harus kita berikan apresiasi tentu saja.
Tapi juga harus kita akui dan tidak bisa kita kesampingkan begitu saja.
Tiga tahun terakhir ini tidak mulus-mulus amat.
Pada hari ini saya berkesempatan untuk menanyakan langsung kepada Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Saya sudah bersama dengan Wapres Jusuf Kalla di sini, Pak JK.
Sehat, Pak, 3 tahun.
Naik turun roller coasternya luar biasa ini.
Namanya pemerintahan, namanya demokrasi.
Pemerintahan demokrasi ya itu hadiah lah ya.
Hadiah sebagai negara republik yang besar.
Pak JK, 3 tahun ini sudah berjalan, pembangunan sudah sesuai arahnya sejauh ini?
Tentu kita berusaha sebaik-baiknya untuk melaksanakan pembangunan baik.
Pembangunan fisik, pembangunan manusia, pembangunan sistem yang baik di masyarakat, di rakyat.
Tentu ada yang sangat baik, ada juga yang masih perlu kita perbaiki.
Dan atau lebih percepat gitu, pasti masih ada.
Nah itu dia, banyak yang kemudian mengkritik pembangunan Jokowi JK fisik saja.
Dan tidak menyentuh seluruh strata sosial.
Enggak juga, non fisik itu seperti contohnya kesehatan, pendidikan.
Itu kan memberikan layanan kesehatan yang gratis dengan bentuk BPJS kesehatan, tenaga kerja.
Itu kan sangat besar sekali ya.
Apakah dari segi kegiatan juga segi anggaran.
Pendidikan kan kita tingkatkan terus menerus tingkat itu.
Dan membangun sistem.
Pendidikan yang baik.
Walaupun kita masih belum maju betul begitu kan, masih perlu banyak diperbaiki memang.
Tapi seperti itu, pembangun sistem demokrasi, sistem pemerintahan, membangun sistem untuk investasi juga dilaksanakan dengan baik.
Bahwa ada yang puas, ada yang tidak puas itu biasa.
Di mana pun terjadi.
Bagaimana dengan pertumbuhan ekonomi?
Targetnya 5,4% masih realistis Pak JK sekarang?
Ini kan banyak faktor.
Faktor kadang-kadang yang selalu kita bicarakan memang faktor ekonomi dunia.
Tapi itulah sudah memang baik.
Harga komoditas sudah sebenarnya sudah membaik.
Tapi baru awal-awal, baru akhir tengah-tengah tahun ini baru membaik.
Jadi karena itu kita optimis tahun ini dan tahun depan lebih baik daripada tahun lalu.
Karena tadi harga komoditas dan juga kegiatan.
Tapi investasi berjalan walaupun tidak kencang benarnya.
Kita masih di bawah beberapa negara ASEAN seperti negara Asia contohnya seperti India, Filipina kalau di ASEAN.
Tapi kita masih lebih baik dibanding katakanlah Thailand atau negara-negara yang lainnya.
Jadi ya kita berada di tengah lah begitu kan.
Tidak mengatakan aman.
Pertumbuhannya di antara banyak negara di ASEAN 10.
Kita berada di tengah kalau ditampung growth pertumbuhannya.
Tidak setinggi katakanlah.
Kita juga dulu target kita malah 7% sebenarnya.
Dengan melihat kondisi pada waktu itu harga ini baik.
Tapi dengan pengaruh bermacam-macam.
Dan upaya bermacam-macam juga kita usahakan.
Untuk menarik masyarakat itu kembalikan dananya dari luar ke dalam.
Dan juga membuat ini.
Ya, upaya itu rasanya cukup baik.
Di pertanian juga tentu banyak upaya-upaya yang keras malah.
Tapi beberapa target sudah dicapai.
Seperti swasembada pangan.
Saya kira kita tidak mengimpor beras lagi waktu.
Walaupun porsi itu tidak sebesar apa yang.
Pak JK, kemudian kalau bicara ekonomi,
Kemudian identik selalu dengan infrastruktur kemudian.
Itu adalah jualannya Jokowi JK.
Tapi juga ada kritik karena itu terkait dengan peningkatan utang.
Apakah benar pemerintah Jokowi JK itu sebenarnya situasinya pelik sekali?
Infrastruktur ketinggalan jauh.
Tapi mau nggak mau untuk meningkatkan ya memang harus begitu caranya.
Kalau anggaran kita 100.
Sekarang anggaran kita, kalau di sisi anggaran ya.

Kurang lebih seperti itu.
Itu 20% untuk pendidikan.
Persen untuk kesehatan.
Kita bayar utang juga sudah hampir mencapai.
Kira 15% bunga.
Bunga dan utang.
Transfer ke daerah.
Daerah untuk itu sudah mencapai juga 20%.
Karena kita tidak mungkin kalau subsidi BBM atau subsidi listrik.
Subsidi pangan dicabut.
Orang juga mempunyai dampak negatif juga ke masyarakat.
Jadi tetap berjalan tuh subsidi itu.
Nah, dari jumlah itu memang yang sisa untuk anggaran pembangunan.
Kurang lebih hanya 18%.
Sedangkan kebutuhan kita pembangunan belanja modal dalam hal ini infrastruktur.
Lebih daripada itu.
Nah, karena itu maka.
Yang kalau dalam istilah defisit kita ada ya.
Karena harus dipenuhi dengan utang.
Utangnya juga itu ada rumusnya.
Berapa persen daripada GDP.
Jangan lebih daripada 30%.
Kita masih di bawah 30%.
Kalau dibandingkan dengan banyak negara.
Dari negara yang berkembang sampai maju.
Itu jauh lebih tinggi dari kita.
Malaysia lebih 60% dari GDP-nya.
Jepang kalau walaupun dia internal.
Itu lebih 100%.
Kalau Amerika gampang aja.
Kan? Tapi kita memang utang.
Sejak kita mulai membangun.
Semuanya Pak Harto.
Sejak juga dulu.
Tetap utang itu.
Dan itu juga dunia ini begitu.
Banyak orang di pasar modal memang mau punya dana untuk.
Itu dipakai untuk hal yang produktif.
Itu tidak apa-apa.
Karena secara ekonomi nanti.
Berkembang ekonomi, pajak untuk membayar itu.
Melebihi daripada batas yang kita patok.
Itu 3% daripada APBD, APBN maaf.
Tidak ada soal.
Ada yang mengatakan kemudian.
Terlalu ambisius sebenarnya.
Untuk infrastruktur di sini.
Karena BUMN karya sekarang juga katanya sudah mulai tercekik.
Yang ingin maju seperti ada juga katakan tadi.
Nama saja prasarana.
Sebelum kita membangun industri.
Sebelum kita membangun sektor pertanian besar-besaran.
Mesti ada jalannya.
Ada pelabuhannya.
Semua itulah yang dibiayai.
Belanja modal itu.
Pajak kita belum mencapai yang ditargetkan.
Dibiayai dengan utang.
Baik utang dalam negeri juga utang luar negeri. Tapi.
Seperti saya katakan tadi.
Ini memang terjadi di mana-mana.
Pelibatan swasta di infrastruktur.
Kalau hitung hitungannya kan.
Swasta nggak seberapa tertarik tuh, Pak, dengan.
Malah swasta itu ngantri sebenarnya.
Katakanlah bangun listrik.
IPP itu kemarin.
Juga Presiden meresmikan itu semua IPP.
Pengusaha luar negeri atau dalam negeri.
Jalan tol juga sebagian.
Kalau di Jawa ini.
Banyak sekali peminatnya.
Untuk dalam swasta.
Malah membangun bandara juga swasta.
Tapi sebenarnya jumlahnya juga.
Sebandinglah dengan swasta juga.
Mungkin beberapa waktu kemudian.
Kadang-kadang berbeda pandangannya kan.
Memang ada juga.
Mungkin dengan maksud-maksud.
Terjadi perbedaan-perbedaan seperti itu.
Karena perbedaan cara pandang.
Pak JK udah 3 tahun.
Pak Jokowi.
Saya melihat ke belakang, gaduhnya tidak.
Semua negara demokrasi terbuka pasti.
Lebih baik gaduh di
Dengan gaduh di lapangan gitu. Jauh lebih baik. Karena itu pasti.
Itulah gunanya dalam demokrasi itu ada balance.
Ada partai pemerintah, ada juga oposisi.
Karena kalau tidak maka terjadi authoritarian.
Nah, justru gak gaduh atau di DPR itu.
Kita dibanding dengan Amerika tidak seberapa gaduh.
Amerika jauh lebih gaduh.
Kita dibanding itu di Malaysia jauh lebih gaduh daripada kita.
Di Thailand jauh lebih gaduh dari kita.
Di Filipina jauh lebih gaduh dari kita. Dari artian.
Ya semua berdamai dengan negara demokrasi yang begitu.
Pandangan yang berbeda itu, apalagi dengan media yang begitu banyak.
Media yang begitu efektif.
Baik media seperti TV, koran dan juga medsos.
Media sosial itu kan luar biasa di Indonesia ini.
Medsos terutama ya Pak.
Iya, itu yang kasih gaduh sebenarnya.
Itu yang ngasih gaduh.
Terus kira-kira perlu diatur nggak Pak sebenarnya medsos?
Tidak perlu.
Kita akan sudah tentu ada batasannya.
Itu sudah diatur dalam undang-undang.
Kalau undang-undang, baik undang-undang IT atau undang-undang penyiaran.
Kan sudah aturannya semua.
Begitu Anda memberikan penyiaran yang melanggar aturan.
Juga Anda mendapat sanksi kan.
Semua ada pengawasnya.
Sebagai negara demokrasi, kalau tadi Pak JK katakan gaduh di legislatif.
Tapi kalau gaduh di dalam kabinet sendiri.
Nah, tentu itu yang kita hindari.
Karena itu Presiden memperingatkan, saya memperingatkan.
Bahwa dalam pemerintahan itu tidak ada demokrasinya.
Demokrasinya ialah musyawarah di dalam.
Tapi begitu pemimpin kepimpinan dalam hal ini presiden atau apa.
Sudah memutuskan, ya orang lain sudah ikut.
Tidak ada voting di DPR kan, di pemerintahan kan.
Ya, itulah sistem pemerintahan itu terjadi di mana pun itu pemerintah.
Jadi tapi tidak boleh di luar, harus di dalam.
Kalau memang ada tidak sependapat, ya kita bicara di kabinet lah.
Mau bicara lantang silahkan, atau itu di tingkat Menko silahkan.
Yang kita hindari dan kita peringatkan.
Bahwa apakah menteri apakah apa itu jangan silang pendapat di luar.
Dan saya ingat Pak JK juga tidak baru pertama kali ini.
Sudah pernah ngingetin itu, 2015 juga sudah pernah ingetin itu.
Artinya, apakah sekarang
Jika diandaikan Pak JK dan Pak Jokowi itu orang tua.
Artinya ini anak-anaknya bandel semua atau bagaimana?
Ya, kadang-kadang orangnya ganti-ganti kan.
Kedua, kadang-kadang juga pernyataan itu saling tidak mengetahui sehingga.
Contohnya, Anda tanya seseorang pejabat di media begini.
Tapi kemudian yang lain ditanya, mungkin dia tidak tahu apa yang sudah dicapai yang lain.
Tapi ada juga memang ya sengaja pertentangan.
Itu yang ditegur.
Tapi sebenarnya Pak, saya mewakili pertanyaan banyak orang di luar sana ya.
Mereka bertanya-tanya, apa susahnya sih sebenarnya saling komunikasi?
Ya, seperti saya katakan tadi.
Suatu hari ada doorstop seorang menteri.
Mungkin beberapa waktu kemudian Anda stop lagi.
Kadang-kadang berbeda pandangannya kan.
Karena tidak koordinatif.
Itu dianggap berbeda.
Sebenarnya tidak bermaksud berbeda.
Tapi cara pandangnya tentu yang beda.
Memang ada juga ya, mungkin dengan maksud-maksud politik.
Ya, terjadi perbedaan-perbedaan seperti itu.
Karena perbedaan cara pandang. Itu.
Kita sekarang udah memasuki tahun politik nih, 2018, kemudian 2019.
Sudah ada pembicaraan dengan Pak Jokowi mungkin ini bagaimana untuk memantau, memastikan.
Menteri-menteri, kepala-kepala lembaga berjalan sesuai dengan Jokowi JK.
Oh iya, itu kan mereka kan memegang program dasar. Nah,
Nawacita ataukah program jangka menengah, jangka pendek.
Ataukah hasil keputusan rapat sidang kabinet.
Semua kan ada.
Diatur seperti itu. Nah.
Ya, karena itulah kalau terjadi begitu ya.
Presiden.
menegur dengan keras juga kan.
Dan itu kemudian berhenti.
Kalau yang baru-baru ini misalnya itu teguran keras sudah termasuk?
Oh ya sudah.
Dalam sidang paripurna juga disampaikan.
Para menteri ataupun pejabat negara.
Jangan berbeda pendapat di muka umum.
Internal silakan berkoordinasi.
Dan sudah diperintahkan Pak Menko.
Dan juga saya untuk memperkuat.

Bagaimana dengan Pak JK dan Pak Jokowi?
Benarkah punya agenda politik yang berbeda?
Saya ini sudah dua kali wapres.
Sesuai dengan undang-undang dasar.
Itu seseorang itu hanya bisa dua kali menjadi presiden atau dua wakil presiden.
Jadi saya tidak punya agenda politik lagi.
Agenda politik saya cuma satu.
Meneruskan pemerintahan ini dengan baik.
Oh iya, otomatis.
Lalu yang juga tidak kalah penting sekarang.
Itu adalah menyiapkan bangsa ini.
Untuk melalui tahapan tahun politik yang berat.
Karena banyak yang berpendapat.
Bara dari Pilpres 2014 saja itu belum mati benar.
Saya kira kalau yang dimaksud bara.
Justru sudah hampir tidak ada.
Sudah.
Sudah.
Mestinya dulu contohnya Golkar yang berseberangan.
Pada waktu pilpres, sekarang masuk kabinet.
PAN dulu berseberangan, sekarang masuk kabinet.
Begitu juga yang lain-lain.
P3 masuk kabinet.
Gerindra dengan hubungan pribadi.
Hubungan aman-aman, peluk-pelukan dengan Pak Jokowi.
Tidak ada lagi itu.
Itu jadi bukan cuma citra ya, Pak?
Itu memang benar-benar adanya begitu?
Buktinya masuk kabinet. Ya.
Bagaimana Anda mengatakan masih ada bara? Semuanya yang dulu berlawanan.
Masuk kabinet semua sekarang, masuk pemerintah.
Jadi aman ya Pak ya? Aman.
Politik kita negeri aman.
Bahwa suara-suara di luar itu biasa saja.
Tugas anggota, apalagi anggota DPR, tugas anggota DPR kan bicara.
Kalau dia tidak bicara bukan anggota DPR.
Ini menarik nih.
Dan apa ya Pak, apakah kemudian
Kalau misalnya pada tahun-tahun politik ke depan.
Misalnya ya, misalnya kemudian ada dari anggota kabinet.
Yang kemudian akan terjun ke politik.
Ada beberapa menteri yang sudah digadang-gadang.
Kemudian ada yang juga secara tidak langsung menunjukkan keinginannya.
Untuk terjun ke dunia politik.
Apa yang akan langkah yang diambil?
Maksudnya terjun ke dunia politik.
Mereka orang politikus kok.
Semua setengah daripada menteri itu anggota partai.
Dia sudah terjun di partai, cuma secara etis.
Tidak aktif dalam hal langsung.
Tapi bahwa dia orang partai bicara politik itu.
Itu bisa saja.
Semua warga negara boleh kok bicara.
Apalagi bekas ketua partai ya apa partai.
Itu biasa saja.
Itu tidak apa-apa.
Kalau seorang menteri.
Kemudian ingin mencalonkan diri sebagai anggota DPR.
Atau mencalonkan diri sebagai gubernur.
Ya otomatis harus berhenti dulu.
Jadi kalau misalnya ada yang bilang nggak mesra-mesra banget,
Ternyata mesra banget ya, Pak.
Ya, tergantung mesra apa yang Anda maksud.
Apa yang salah sebenarnya dengan bangsa ini? Di mana missnya kemudian bisa itu sampai terjadi?
Kita negara hukum. Jadi yang begitu harus melewati jalur hukum.
Seperti banyak yang orang yang membuat pernyataan yang menghujat atau menghina atau hate speech.
Macam-macam seperti itu. Ya kan ada undang-undangnya. Itu bukan kemauan pemerintah.
Itu ada perintah undang-undang. Kalau Anda berbuat begitu, Anda harus diperiksa.
Kalau Anda cenderung untuk melanggar undang-undang ataupun mau cenderung untuk katakanlah menghina orang lain.
Itu kan ada undang-undang, bukan kemauan pemerintah yang dilanggar undang-undang.
Dan apakah menurut Anda
Hukum sudah tepat atau sudah keras kepada mereka? Iya.
Iya, karena itu lewat pengadilan. Kalau tidak tepat dia dibebasin, kalau tidak tepat dia dihukum.
Itu kan simple ya seperti itu. Karena itu semua yang diambil itu ada semua dasar hukumnya.
Begitu tidak kuat ya dibebasin.
Tapi artinya sekarang itu image masyarakat Indonesia tidak lagi.
Yang terus menerus ramah. Tapi sekarang juga kemudian kita lihat di media ada yang beringas, ada yang seperti itu.
Ya itu berarti memang media itu apalagi medsos sampah masuk sampah keluar kan.
Jadi karena itulah kita negara salah satunya yang paling terbuka, paling bebas begitu.
Karena itu ada batasan kebebasan selama tidak mengganggu kebebasan orang lain.
Jadi hak asasi itu jangan semua berbicara, oh hak saya bicara hak asasi.
Asasi ada batasnya selama tidak mengganggu hak orang lain.
Pak JK main medsos kan?
Tidak ada, tidak langsung, ada yang mungkin ada adminnya.
Ya, tapi tidak aktif benaran.
Kenapa nggak aktif benar misalnya kayak Pak Jokowi?
Saya tidak menghabiskan waktu seperti itu.
Selama 3 tahun itu Pak JK, Pak Jokowi selalu sejalan?
Sejalan arti kata, iya pasti.
Namanya wakil, saya sebagai wakil tentu harus sejalan dengan yang nomor satu.
Kalau misalnya ada yang tidak sependapat.
Oh ya namanya juga manusia ya tentu kadang-kadang tidak sependapat.
Kalau Pak JK tidak sependapat dengan Pak Jokowi, negurnya gimana, Pak?
Oh tidak, saya tidak bisa menegur atasan kan.
Beliau kalau kita tidak sependapat selama dalam ruang tidak ada soal.
Saya ada pandangan, saya tidak sependapat begini.
Ya ada boleh setuju, ada yang tidak setuju, saya ikut. Itu biasa saja.
Begitu juga soal pemilihan, ya masing-masing punya hak demokrasi kok.
Beliau punya hak untuk memilih, saya punya hak memilih.
Bahwa kita banyak persamaan, ada juga perbedaan, itu wajar saja.
Dan itu semuanya diselesaikan di dalam?
Oh iya, kadang-kadang ya kalau ada perbedaan kita selesaikan ke dalam.
Di sidang kabinet.
Tapi umumnya kami tidak berbeda. Justru yang berbeda dengan menteri-menteri.
Menteri-menteri ya harus merubah sikapnya.
Seberapa genting sebenarnya sekarang kalau misalnya menurut Pak JK?
Saya kira biasa saja, tidak ada yang genting-genting amat dalam hal perbedaan-perbedaan itu.
Karena ya semua ada satu kepimpinan, masing-masing pimpinan kan berbeda.
Pak Jokowi itu ada hal-hal sesuatu dirapatkan, dirapatkan, dirapatkan.
Dan apakah Pak Jokowi juga mendengar, mau mendengar?
Oh iya, namanya rapat kalau tidak mendengar bukan rapat namanya.
Menerima masukan Pak JK?
Oh iya, menerima, sangat menerima. Beliau itu sangat orang terbuka.
Jadi kalau misalnya ada yang bilang nggak mesra-mesra banget, ternyata mesra banget ya, Pak?
Ya, tergantung mesra apa yang Anda maksud.
Kalau sejalan dalam pemerintahan pasti.
Pak JK, tinggal 2 tahun lagi, masuk tahun politik, pasti gaduhnya akan nambah lagi kan, Pak?
Itu menjaga energi bangsa supaya tetap bisa bertahan.
Iya, di semua negara, semuanya tiap tahun tahun politik ya.
Cuma mungkin yang dimaksud tahun politik ini tahun pemilu.
Ya, atau persiapan pemilu.
Semua negara begitu.
Jadi memang yang bisa pemerintah bisa mengambil tindakan yang tidak populis hanya 3 tahun.
Tahun pertama, kedua, dan ketiga.
Tahun 4 ke tahun 4 biasanya ya langkah-langkah itu populis.
Apakah itu di Amerika begitu, apakah di negara lain begitu juga.
Jadi kita berusaha untuk sebaik-baiknya menjalankan.
Pemerintah dengan baik mencapai tujuan itu.
Tapi sistem kita di Indonesia kan berbeda dengan negara lain.
Di atas boleh berpolitik, artinya boleh berbeda.
Tapi begitu diputuskan harus ikut.
Tapi kalau yang pelaksana dalam hal ini PNS atau sekarang namanya ASN.
Dia tidak boleh berpolitik.
Dia tidak boleh memilih, dipilih, memilih boleh dia.
Tentara tidak boleh berpolitik.
Itulah pelaksana pelaksana sehingga tidak terjadi konflik.
Jadi pembangunan jalan terus tanpa campur tangan politik.
Dan itu yang menurut Pak JK ancaman terbesar kita kemudian.
Maksudnya bukan ancaman.
Ketika pimpinan lembaga atau ASN itu berpolitik, itu akan menggoyang tentu saja.
Ya, dia boleh ikut politik.

Tapi begitu ingin dipilih, maka dia harus keluar dulu, keluar dari sistem.
Oleh sistem.
Fair gitu ya.
Keluar dari sistem.
Mau jadi gubernur, jadi bupati.
Keluar dari jabatan birokrasi.
Pak JK ada pesan untuk masyarakat yang sekarang?
Yang mungkin sekarang juga mereka.
Sudah merasa sudah 3 tahun nih Jokowi JK, kenapa sih kok gini-gini aja, misalnya begitu.
Saya kira begini-begini aja kan.
Tapi tidak juga seperti apa Anda bayangkan.
Buktinya dalam berbagai survei kepuasan masyarakat tinggi.
Itu lebih tinggi dibanding pemerintah-pemerintah sebelumnya.
Kalau kita ingin mengatakan pencapaian.
Berarti kepuasan kan.
Dari semua survei.
Dan itu menurut pemerintah itu adalah yang terpenting ketika.
Yang menilai kan bukan pemerintah.
Justru lembaga-lembaga masyarakat yang ditanya. Gitu kan.
Jadi bukan pemerintah yang mengatakan itu.
Masyarakat yang mengatakan itu.
Baik, terima kasih Pak JK atas waktunya.
Semua janji-janji kampanyenya. Di tengah tahun politik.
Politik yang diprediksi akan semakin gaduh. Rakyat harus menjadi pengawal.